Pelajaran berharga sepak bola itu sebetulnya gini. Kalau sukses itu success has many father.
Kan gitu. Failure is an orphan gitu loh. Jadi kalau lagi sukses memang banyaklah yang ngaku-ngaku.
Jadi bapaknya, kecuali kalau lagi gagal kan. Kalau failure is an orphan, jadi kayak yatim piatu kalau.
Gagal. Nah, sebetulnya kita perlu belajar dari semua itu supaya bagaimana kita mengendalikan.
Diri kita dengan pas gitu loh. Jerman tahun 2000 statusnya udah 3 kali juara dunia, tapi dikritik.
Habis oleh media atau pers negaranya waktu itu karena yang lagi hebat Perancis kan. Jadi.
Dibandingin dengan Prancis, gambarnya Zidane. Nah, kalau ini pemain bola, kalau pemain Jerman.
Waktu itu dianggap sebagai cucian kotor katanya.